PSSI dan operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru memutuskan Liga 1 musim 2021-2022 tetap berlangsung di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Keputusan itu diambil dalam rapat darurat secara virtual antara PSSI dan PT LIB pada Jumat malam.
Dilansir website resmi PSSI, Sekjen PSSI Yunus Nusi menyebut Liga 1 tetap berjalan dengan berbagai pertimbangan karena jika dihentikan akan berpengaruh ke agenda pertandingan FIFA, AFC, dan AFF.
Selain itu, penghentian kompetisi juga berpengaruh ke perjanjian dengan broadcaster dan kontrak pemain.
Dalam keterangan resmi, PSSI juga menyebut selama Liga 1 Seri 4 di Bali, ada sekitar 100 pemain plus ofisial yang terpapar COVID-19.
Kompetisi Liga 1 musim 2021-2022 dipastikan akan terus berjalan meskipun para banyak pemain dan anggota tim dinyatakan positif COVID-19.
Lantas bagaimana respon dari sejumlah klub yang berkompetisi tengah lonjakan kasus COVID-19 di tanah air?
Melalui sambungan telepon kami sudah terhubung dengan Aksanul Kosasi, Presiden dari Madura United. Selamat sore Pak Aksanul, salam sehat.
Pak Hasanul minta komentar Anda, respon Anda terkait keputusan PSSI ini, Pak.
Dan operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru yang memutuskan Liga 1 musim 2122 seri 4 di Bali ini tetap berlangsung di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Ya, Mas Heranov.
Saya memang lihat apa.
PSSI sudah memutuskan terhadap kompetisi ini berlanjut ya.
Memang ini menurut hemat saya sebagai klub ya.
Kita hanya minta agar PSSI juga mempertimbangkan tentang kondisi kesehatan psikologis pemain terutama.
Tidak hanya kesehatan, tapi kondisi psikologis pemain.
Bahwa saat ini hampir 100 orang lebih yang terpapar.
Terpapar COVID yang tercatat di beberapa klub ya.
Yang sudah ada di Bali saat ini.
Dan kondisi mereka saat ini tidak bisa bermain.
Dan kalaupun di tes PCR-nya negatif, mereka itu sebenarnya sakit.
Mereka itu sebenarnya sedang tidak bagus kondisi fisiknya.
Karena di sana setiap bermain selalu hujan.
Setiap latihan selalu hujan.
Dan angin begitu kencang di sana.
Saya waktu itu pernah.
Menemani beberapa pemain untuk ikut latihan.
Memang kondisi cuaca di sana luar biasa ya untuk sekarang.
Sehingga hampir semua pemain itu mengalami kondisi yang kurang sehat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini berbeda dengan kompetisi-kompetisi yang biasa sebelumnya.
Di mana pemain itu berpindah-pindah hotel, pulang lagi ke home-nya.
Kemudian berangkat lagi ke kota lain.
Sehingga ada hal yang berbeda di antara hari-hari mereka.
Tapi sekarang ini 3 bulan mereka di hotel yang sama.
Bertemu dengan orang yang sama.
Setiap hari dengan kejenuhan itu sudah mulai muncul.
Pasti di antara mereka sendiri.
Nah, kondisi seperti ini harus dipahami juga oleh PSSI.
Bahwa kompetisi ini memang tidak ideal ya.
Justru kalau dengan kondisi tidak ideal seperti ini,
Tingkat toleransi pengertian terhadap pemain itu harus tinggi.
Kalau suasana tidak COVID,
Tidak ada masalah.
Mereka masih bisa keluyuran bermain atau jalan-jalan atau apa.
Mereka melakukan isolasi mandiri di hotel.
Kemudian dia harus tetap bermain.
Setiap bermain mereka di PCR.
Kondisi psikologis mereka itu sekarang lagi tidak stabil.
Nah, itulah maksud saya.
Kenapa saya mengusulkan diberhentikan?
Itu juga sejenak.
Sejenak itu artinya.
Seminggu saja diberhentikan sesuai ketentuan prokes.
Di mana pada saat pemain itu sudah positif COVID.
Dia istirahat satu minggu atau 3 atau 4 atau 5 hari.
Berhenti di situ.
Dia stay di hotel gitu, melakukan recovery.
Kemudian mereka bisa melakukan bermain lagi.
Tapi kalau sekarang nggak bisa.
Karena setiap 4 hari.
kemudian setiap dua hari
Satu hari, besoknya latihan.
Hari ketiga latihan.
Hari keempat bermain lagi.
Ini terus-terusan seperti itu.
Dan mainnya ada yang setengah malam ya.
Jadi saya salut terhadap pemain yang main tengah malam ini.
Terutama tim Persib ya, mainnya malam terus.
Tapi kondisi fisiknya waktu itu memang.
Yang pertama kali yang kena kan Persib.
Yang pertama kali kena itu kan Persib.
Dan kondisi fisik mereka pasti nggak stabil gitu.
Itu maksud saya kenapa dihentikan sebentar saja.
Satu minggu saja stop semua kegiatan.
Mereka karantina gitu.
Habis itu dievaluasi semua kegiatan-kegiatan PSSI.
Terutama dalam hal kompetisi ini.
Melihat kondisi fisik pemain.
Setelah itu silakan putar lagi. Gitu.
Jadi ide saya itu bukan menghentikan terus kita bubar, tidak.
Menghentikan seperti kasus yang dulu, tidak.
Sebentar saja pada saat mereka sudah.
Karena pada saat mereka positif,
Mereka itu butuh istirahat total.
Butuh istirahat total.
Dan ini yang kita berharap kepada PSSI.
Dan ini saya rasa nggak mengganggu ya.
Kalau cuma satu minggu dihentikan.
Jadi jangan paksakan hanya demi ya.
Kalau kita bicara dengan jadwal agenda FIFA.
Kita sudah melanggar ke mana-mana kalau agenda FIFA ini.
Jadwal kompetisi kita ini juga sudah jauh melanggar agenda FIFA.
Bayangkan kita bermain, timnas bermain, kompetisi juga bermain.
Ini kan lucu.
Kalau kita alasannya agenda FIFA, ya agenda FIFA udah dilanggar ke mana-mana kok oleh mereka.
Jangan itu alasannya.
Kemudian alasannya perjanjian dengan sponsor.
Sponsor ini kan juga justru sangat memahami kemanusiaan.
Kalau ada sponsor atau TV yang tidak memahami kemanusiaan,
Saya rasa produknya itu juga tidak akan dibeli oleh masyarakat.
Makan kontraproduktif buat mereka.
Tapi kalau mereka akomodatif terhadap kondisi keadaan.
Saya rasa rakyat masyarakat sepak bola Indonesia itu akan respect kepada TV.
Mereka paham lah ya.
Itu sebenarnya maksud saya.
Jadi saya tidak mengusulkan atau dihentikan atau ditunda, dipindah ke pulau lain.
Enggak, tetap saja di Bali.
Berhenti dulu seminggu.
Suruh pemain semua istirahat, recovery dalam seminggu.
Kemudian di
Dicek lagi oleh semua tim dokter.
Artinya semua bisa melakukan PCR sendiri sendiri.
Ini yang bahaya kan.
PCR-nya lewat sini alternatif, ada besoknya lagi di PCR lagi.
Kalau nggak puas PCR lagi.
Khawatir aja saya tidak menuduh.
Saya khawatir ini mainan, PCR ini jadi mainan.
Jadi ini yang menurut saya kita harus kembali kepada hati kita masing-masing.
Untuk menghormati bahwa pemain ini jauh lebih berharga.
Sepak bola ini jauh lebih berharga daripada kondisi seperti sekarang yang mengorbankan apa.
Yang mengutamakan jadwal, mengutamakan komitmen dengan sponsor, mengetawakan agenda FIFA.
Toh semua udah dilanggar kok sama PSSI.
Kalau Anda katakan bisa diberhentikan stop sementara selama sepekan ke depan.
Dan ini tidak mengganggu jadwal FIFA.
Kemudian serangkaian acara lainnya AFC, kemudian AFF.
Anda bisa memastikan ini akan terjadi bentrok dengan jadwal tersebut, Pak Kosasi?
Semua tidak ada yang bisa memastikan.
Saya pun tidak bisa memastikan.
Tapi respect terhadap pemain itu juga menjadi utama.
Respect kepada pemain dan respect kepada sepak bola, respect kepada kompetisi.
Itu menjadi hal utama.
Coba bayangkan, sekarang ini main ya.
Dengan pemain seadanya.
Bermain tanpa pemain cadangan.
Bagaimana strategi pelatih di babak kedua?
Apa bisa dia mengganti pihak apa?
Sementara dia nggak bisa ganti pemain.
Artinya pemain dipaksa bermain 90 menit.
Tidak boleh ada pengganti karena tidak ada yang mau bisa mengganti.
Terus strategi pelatih di menit ke-60 yang biasanya harus mengganti pemain.
Terutama klub yang sedang ketinggalan atau klub yang mempertahankan kemenangan.
Ini kan bagus indahnya sepak bola kan di situ.
Indahnya sepak bola itu juga hanya tidak bermain bola.
Strateginya, teknik mereka, strategi pelatih, bagaimana pelatih melakukan penggantian pemain.
Indahnya sepak bola itu di situ.
Kalau ini kayak asal main dengan 13 pemain.
Bayangkan kemarin Madura United tuh tiga cadangannya.
Tapi dua cadangan itu kiper.
Artinya hanya satu cadangan.
Satu pun cadangan cedera nggak bisa main.
Tapi dia memang negatif COVID.
Tapi sebenarnya dia nggak bisa main.
Kalau dia nggak bisa main sebenarnya itu.
Tidak diizinkan oleh dokter untuk bermain.
Cuma dia itu negatif.
Ini kan aneh.
Saya rasa tidak hanya Madura United.
Semua klub juga kan kalau ditanya.
Saya yakin begini alasannya.
Saya tidak tahu.
Karena saya tidak mengatasnamakan klub.
Tapi respect terhadap sepak bola.
Respect terhadap pemain.
Respect terhadap kompetisi.
Itu loh yang harus dilihat. Gitu.
Bahwa semua itu lebih berharga.
Tujuannya ini kan prestasi.
Bukan tujuannya ini demi mematuhi sponsorship.
Ini tujuannya ujungnya prestasi.
Harus ada respect satu sama lain ya Pak Sanot.
Pak Hasanul terakhir.
Bagaimana kondisi dari klub Madura United sendiri saat ini?
Kita ikuti saja maunya PSSI seperti apa.
Disuruh main ya kita main.
Ditunda ya kita tunda.
Nah, coba bayangkan kemarin Persija bermain tanpa pelatih.
Beberapa klub bermain tanpa pelatih.
Strateginya di lapangan seperti apa.
Itu dipikir nggak sama PSSI?
Karena kompetisi itu komplitnya begitu.
Komplitnya sebuah kompetisi itu ada pelatih, ada pemain.
Ada pemain yang memang ada pemain cadangan.
Tidak hanya bermain karena dia negatif.
Kenapa bisa masuk lapangan?
Bisa dia main.
Nah, yang begini-begini maksud saya.
Respect terhadap tiga hal.
Respect terhadap sepak bola.
Respect terhadap pemain.
Respect terhadap kompetisi itu sendiri.
Jadi berhenti dulu sebentar.
Seminggu ini berhenti semua pemain masuk kamar masing-masing.
Saya yakin seminggu COVID apa.
Omikron ini kan kalau istirahat 3 hari, kemudian istirahat 4 hari, ini sembuh kok.
Karena mereka cuma flu.
Istirahat 4 hari, masuk kamar, tidur seharian dengan makan yang cukup, sembuh.
Tapi kalau dipaksa main, kemudian besoknya istirahat, lusa latihan, hari ketiga.
Latihan, coba lapangan, hari keempat main lagi.
Mainnya malam pula.
Kemudian bosen, jenuh.
Karena ada di hotel itu selama 3 bulan berturut-turut.
Kalau dulu nggak jenuh.
Karena besok ke Ujung Pandang, habis itu ke Bandung, habis itu ke Surabaya.
Jadi pemain itu ada suasana berbeda.
Sekarang di Bali selama 3 bulan, hotelnya itu-itu saja, ketemu orang itu-itu saja.
Dan tidak boleh keluar kamar.
Bisa dibayangkan jenuhnya mereka.
Jadi saya hanya ingin menyampaikan suara hati ya sebagai pemilik klub dan sebagai melihat kondisi fisik pemain saya itu.
Ini atas nama Madura United.
Saya tidak mengatasnamakan klub lain.
Tapi insya Allah ya, klub lain juga mungkin sama dengan saya.
Klub lain mungkin sama dengan saya. Itu.
Semoga ini bisa dipahami oleh PSSI ya Pak Sanul.
Dari catatan.
Catatan Anda adalah bagaimana PSSI juga bisa memahami kondisi dari para pemain.
Respect terhadap sepak bola, kemudian respect terhadap pemain dan juga kompetisi yang perlu diperhatikan juga adalah.
Bagaimana kalau sepekan saja diberhentikan sementara agar kondisi dari pemain bisa prima ke depannya?
Terima kasih atas waktunya Pak Hasanul Kosasi, Presiden Madura United atas waktunya bersama kami.
PSSI dan operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru memutuskan Liga 1 musim 2021-2022 tetap berlangsung di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Lantas bagaimana respon dari Parlemen RI dan bagaimana pengawasan dari Satgas COVID-19 terhadap kompetisi Liga 1 yang terus gaspol?
Melalui sambungan daring kami telah terhubung dengan Ketua Komisi 10 DPR RI, Pak Saiful Huda, dan juga Pak Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Selamat sore Bapak-Bapak.
Saya ke Pak Heri terlebih dahulu. Sejumlah pihak nih Pak Heri mendesak agar kompetisi Liga 1 ditunda sementara menyusul maraknya penyebaran COVID-19 di kalangan para pemain dan ofisial.
Penundaan dianggap perlu agar bisa dilakukan tracing demi mencegah terusnya menyebarnya COVID-19. Satgas sejauh ini sikapnya seperti apa, Pak Heri?
Ya, tadi kalau kita dengar Pak Aksanul, sepertinya persoalannya tidak sekedar
Tingkat penularan yang meningkat ya dari COVID.
COVID-19. Jadi memang agak kompleks dan.
Berempati.
Bagaimana tim menghadapi situasi.
Yang tidak.
Tetapi dengan sistem bubble pun itu ternyata ada tingkat penularan yang lumayan ya.
Udah lebih dari 100 ini menjadi menambah kompleksnya persoalan di Liga 1 ya.
Karena kondisi COVID ini pertandingan disamakan ya, atau seolah-olah menjadi sebuah turnamen saja gitu.
Jadi padahal ini adalah kompetisi yang full kompetisi antar tim saling bertemu dalam jangka yang cukup lama dan ini sudah berlangsung 3 bulan.
Tetapi kami akan melihat dari sisi penanganan COVID-19. Jadi kita tentu saja hal ini akan kita evaluasi ya.
Kalau dari sisi penularannya seperti apa, dan memang kalau kemudian ini kemudian linier.
Dengan tingkat kenaikan penularan di luar Liga 1 ini tentu saja kita harus mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Memberikan rekomendasi yang memiliki dasar data dan fakta yang kuat buat PSSI untuk menjadikan penularan COVID ini.
Sebagai salah satu pertimbangan mereka untuk menunda atau tetap melanjutkan liga.
Satu ini tetap berlangsung di Pulau Bali.
Ya, artinya Anda ini juga mengamini apa yang sudah dikatakan oleh jubir Satgas COVID-19, Pak Wiku.
Bahwa diharapkan ada koordinasi komunikasi dengan Pemda kemudian PSSI agar implementasi dari Liga 1 ini bisa terselenggara.
Dengan prokes yang ketat dan juga mengantisipasi lonjakan kasus.
Pak Heri, begitu Pak Heri?
Ya, saat Liga 1 ini mulai digelar juga ada beberapa turnamen.
Sepak bola itu dilakukan dalam situasi pandemi ini.
Pihak PSSI memang berkoordinasi dengan Satgas untuk menyiapkan sebuah standar ya protokol kesehatan yang memadai.
Untuk memastikan jangan sampai kegiatan olahraga atau kegiatan sepak bola itu menjadi klaster.
Dan sejauh ini memang PSSI cukup disiplin ya untuk memastikan tidak terjadi klaster.
Dengan mempertahankan diri untuk tidak ada penonton misalnya.
Yang kemudian ini diharapkan juga cukup menghambat ya terjadinya transmisi.
Dan kenyataannya memang baru bulan ketiga atau bahkan memasuki bulan ketiga.
Baru memasuki bulan ketiga mulai terjadi penularan yang cukup tinggi.
Bersamaan dengan tingkat penularan nasional yang juga memang meningkat dengan sangat.
Pesat dalam 3 pekan terakhir.
Ya, Pak Heri, saya ke Pak Saiful Huda.
Pak Saiful Huda, tadi dikatakan oleh Pak Heri baiknya ada solusi kreatif mungkin ya.
Ini yang seperti Anda katakan juga di beberapa media ada solusi kreatif yang harus diberikan dalam kasus meningkatnya COVID-19.
Solusi apa lagi yang Anda tawarkan selain tadi Pak Heri katakan dihadiri tanpa penonton?
Dan juga kalau tadi kita simak pernyataan dari Pak Hasanul Kosasi, Presiden Madura United.
Sebaiknya berhenti dulu sementara satu pekan.
Bagaimana Pak Saiful Huda menanggapinya?
Yang pertama, setelah PSSI dan PT Liga.
Ke satu merekomendasikan untuk terus berlanjut.
Saya kira tinggal Pak Heri atas nama Satgas memastikan apakah itu bisa dilanjutkan atau tidak.
Itu yang pertama.
Kalau toh bisa dilanjutkan.
Kira kira apa saja yang harus disiapkan sebagai prasyarat untuk tetap berlanjut pelaksanaan kompetisi ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apa yang menjadi catatan Pak Hasanul Qosasi?
Saya kira bisa menjadi bagian dari masukan yang secara terbuka.
Sebenarnya bisa di respon langsung oleh pihak PSSI dan PT Liga.
Menyangkut soal apa yang disebut dengan jeda sebentar.
Yang tadi sudah terumuskan cukup satu minggu misalnya.
Saya kira nggak ada salahnya saya kira PSSI duduk bersama dengan semua klub.
Saya kira didengarkan juga suara dari seluruh pemain.
Toh mereka dalam satu tempat yang sama.
Dan saya kira bisa dilakukan semacam survei opini dari teman-teman para pemain.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Hasanul.
Rata rata tadi beliau menyampaikan banyak sebenarnya pemain yang tidak siap.
Nah, apakah ini mewakili?
Semua suara pemain atau tidak.
Saya kira bisa dengan mudah PSSI menjaring opini ini.
Terkait dengan kesiapan mereka dalam situasi darurat semacam ini.
Ya, silakan Pak. Saya menyampaikan di publik ketika saya diminta respon menyangkut soal ini.
Itu adalah menyangkut soal terobosan terobosan yang harus dilakukan oleh pihak PSSI dan PT Liga.
Nah, tentu terobosan.
Ini pasti melahirkan banyak opsi kalau disimulasikan.
Nah, simulasi yang sifatnya menjadi yang terbaik.
Itu yang harus diputuskan oleh pihak PSSI.
Nah, simulasi ini menyangkut bayangan saya adalah.
Melibatkan banyak pihak dan duduk bersama.
Tadi disampaikan oleh Pak Hasanul misalnya.
Semua pemilik klub diajak.
Kemudian para pemain juga dimintai masukan dan seterusnya.
Saya kira dengan model begitu.
Apa pun keputusannya saya kira akan membawa enak di semua pihak.
Tinggal nanti saya kira Satgas Covid memastikan apakah ini boleh atau tidak.
Itu jadi penting menurut saya, Pak Heri.
Sikap dari Satgas COVID.
Apakah ini diizinkan atau tidak dalam suasana.
terima kasih pak asanul
Baik, Pak Saiful.
Huda, kita minta pendapat dari Pak Heri.
Pak Heri, bagaimana dari Pak Saiful tadi yang mengatakan
Harus ada mungkin simulasi yang akan digelar.
Kemudian tadi juga Pak Saiful mengatakan sudah.
Sudah adakah duduk bersama antara PSSI kemudian dengan klub-klub?
Dan juga Satgas apa saja yang akan dilakukan.
Agar kompetisi ini bisa lanjut atau tidak, Pak Heri?
Ya, betul, penting bagi kita semua untuk duduk bersama.
Karena memang persoalannya tidak semata-mata karena COVID atau COVID-19 gitu.
Jadi tadi kalau mendengarkan apa yang disampaikan Pak Saiful Huda.
Maupun Pak Aksano Kosasi.
Banyak perkara perkara ikutan ya.
Karena pola kompetisi ini yang menyesuaikan dengan situasi pandemi.
Tetapi tentu saja kita juga harus memprioritaskan kesehatan ini.
Sebagai salah satu pertimbangan utama.
Sebelum kita memutuskan untuk melanjutkan atau menghentikan sementara liga.
Karena memang setelah 2 tahun pandemi ini.
Kita di Satgas pun tidak serta-merta hanya bisa bicara boleh atau tidak boleh gitu.
Tetapi juga harus ikut memikirkan bagaimana sesuatu kegiatan itu bisa dilaksanakan.
Tetapi dengan kaedah kaedah protokol kesehatan dan tidak menimbulkan kluster baru.
Jadi rasanya sih.
Saya setuju atau kami setuju untuk kita mengevaluasi secara bersama-sama.
Dalam beberapa hari ke depan.
Kalau kemudian situasinya memang penularan COVID-nya ini juga semakin menunjukkan tren.
Karena kita juga tahu di Bali sekarang adalah provinsi keempat.
Dengan penularan harian tertinggi.
Setelah DKI, Jawa Barat, Banten, kemudian Bali.
Nah, ini yang menjadi perhatian juga dalam beberapa rapat dengan sejumlah kementerian.
Yang hari ini juga biasanya hari Minggu juga dilakukan.
Untuk kemudian meletakkan Bali itu sebagai salah satu prioritas penanganan setelah Jabodetabek.
Jadi ini yang kemudian juga bisa menjadi tambahan ya sebagai pertimbangan.
Panitia Liga 1 ya, untuk kemudian memutuskan.
Karena ya tentu saja mereka terkendala dengan hal hal teknis perjanjian, kemudian jadwal yang begitu padat.
Tetapi rasanya kita ini tidak banyak pilihan juga selain untuk segera mengevaluasi.
Dan kemudian secara dinamis melakukan langkah langkah penyesuaian tanpa kemudian harus berhadapan.
Dengan penularan COVID.
19 yang tidak terkendali. Demikian, Mas.
Baik, Pak Heri, terakhir saya akan minta komentar dari Pak Saiful Huda.
Apa yang akan dilakukan teman-teman Komisi 10 DPR?
Pak Saiful Huda, setelah adanya tadi himbauan kepada PSSI agar bisa diberhentikan sementara.
Sepekan ke depan agar kondisi semakin kondusif di kemudian hari agar kompetisi bisa lanjut.
Pak Saiful Huda?
Kita belum ada agenda memang.
Bisa saja nanti setelah kita lihat.
Opini publik terkait dengan diberlakukannya, dilanjutkannya liga ini.
Kalau menimbulkan banyak protes, saya kira akan secepatnya kita duduk bersama.
Kita akan undang PSSI dan PT Liga untuk menjelaskan, termasuk dengan saya kira dengan Satgas COVID.
Tapi kalau mau lebih sederhana sebenarnya, Mas.
Saya kira tinggal PSSI dan PT Liga.
Diundang oleh Satgas Covid.
Dan memastikan apakah ini layak untuk dilanjutkan atau tidak.
Saya kira akan bisa cepat untuk diputuskan.
Sedianya kami juga dari CNN Indonesia Newsroom juga minta waktu kepada PSSI, Bapak-bapak.
Tapi karena suatu lain hal, karena tidak bisa bersedia diundang dalam perbincangan sore ini.
Kita akhirnya berbincang berdua dengan Pak Saiful Huda.
Dan juga Pak Heri Trianto.
Terima kasih atas waktunya dengan CNN Indonesian Newsroom.
Pak Saiful Huda, Komisi 10 DPR selaku Ketua.
Dan juga Pak Heri Trianto dari Satgas COVID.
Terima kasih, salam sehat.
Salam sehat Pak Heri.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.